Pertama kali mengenal biliar di usia 14 tahun, Arif Rahman atau yang akrab dipanggil Boim Gurame.
Belajar bermain biliar secara otodidak.
Di tahun 2000, 2004, dan 2008, pria yang kini sudah berusia 53 tahun ini.
Juga sempat membela kontingen Banten di cabang olahraga biliar nomor bola 9 dan bola 8.
Pada ajang Pekan Olahraga Nasional.
Hingga akhirnya Arief mengenal dan jatuh cinta pada trickshot biliar.
Trickshot itu salah satu indah yang bermain biliar ya.
Contohnya ya mulai kayak gini lah.
Ini yang nggak mungkin jadi mungkin ya, contoh.
Ini tiga bola masuk, satu masuk sana, dua masuk sini, tiga masuk sana.
Ini nggak mudah.
Nah, ini dengan pakai tangan loh.
Bukan podcasting.
Bukan pakai stick, pakai tangan.
Biasa kan orang mukul pakai stick kan.
Ini pakai tangan.
Nah, ini kalau mau coba nih.
Trick shot tuh ya, Bang, ya?
Nah, ini volumetric shot.
Lah, tapi kan untuk bisa kayak gitu kan nggak sembarangan, nggak gampang juga.
Juga, nggak sembarangan.
Yang perlu dikuasai untuk bisa
Satu, dia harus bisa main biliar dulu.
Kedua, mesti ada ketelitian buat masang bola.
Ini kalau salah sedikit aja masang bolanya nggak benar, dia nggak akan masuk bolanya.
Susahan mana, trick shot atau main bola 9?
Kalau saya tanya gitu ke Bang Boim?
Bola 9 karena saya nggak pernah juara.
Kalau trickshot udah jago Bang ya.
Saya nggak pernah juara.
Kalau pas itu juara, mungkin susahan bola trick shot pada biliar.
Tapi trickshot juga nggak segampang yang terlihat kan Bang ya? Iya bener. Kalau
Kelihatannya sih gampang.
Kalau mau contoh kelihatan gampang.
Pada saat pukul belum tentu bisa.
Dalam trickshot, seorang pemain dituntut harus menguasai dengan baik teknik-teknik pukulan dalam biliar.
Namun dengan panduan dari ahlinya, ada juga trickshot yang bisa dilakukan oleh pemula seperti saya.
Kata Bang Boim, pukul 1, 9 pasti masuk sana. Biar masuk sana.
Kalau bisa berarti gue udah menguasai satu trick shot nih Bang ya. Boleh, boleh. Lurus nih Bang ya. Lurus. Wih. Yes! Bang.
Ada bakat nih. Ya.
Satu, dua, tiga.
Berbeda dengan permainan bola 9 atau bola 8, tidak adanya.
Aturan khusus dalam trickshot membuat pemain bebas berkreasi.
Saat melakukan atau menciptakan sendiri pukulannya.
Semua tergantung dari skill dan kreativitas dari sang pemain.